Songkok atau peci buatan suami istri di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau ini laris manis saat bulan.
Ramadan. Songkok karya Safran ini memiliki berbagai jenis dan ukuran sesuai pesanan pembeli.
Ada songkok warna-warni, songkok polos berwarna hitam, dan ada pula tanca yang merupakan salah
Satu aksesoris penutup kepala lelaki khas Melayu. Untuk proses pembuatan songkok sendiri hanya butuh waktu.
Menit. Bahan songkok terdiri dari kain bludru, kain keras, perekat kain untuk tetoron.
Benang dan lem. Dalam sehari, Safran bisa menjual 10 songkok jenis polos warna hitam. Harga songkok.
Untuk anak-anak dibanderol Rp60.000, sementara untuk orang dewasa Rp90.000 per songkoknya.
Ya, peningkatannya. Peningkatan sekarang pun awal-awal kan orang sudah apa juga orang.
Takut nanti di waktu bulan puasa ini kan. Meningkatnya permintaan songkok jelang Ramadan.
Membuat omset pendapatan pasangan suami istri itu bisa mencapai 1 juta rupiah dalam sehari.
Kucing Persia yang mempunyai warna cantik, berbulu lebat, wajah yang bulat dan moncong pendek menjadi
Kucing Persia hingga memperoleh keuntungan yang menjanjikan. Memanfaatkan ruangan berukuran sekitar
X 3 meter di lantai 2 tempat tinggalnya, ada sekitar 20 ekor kucing bermain dan bermalas-malasan.
Di sana. Menurut Aan, untuk membudidayakan kucing Persia dimulai dengan memilih bibit yang berkualitas.
Antara lain, kucing harus sehat dan tidak cacat, susunan gigi rapi dan bersih, serta matanya yang
Mempunyai sorot yang tajam. Jadi yang paling diperhatikan.
Itu kebersihan matanya yang kita bersihin tiap hari. Terus lagi karena dia juga Persia harus.
Bulunya yang dijaga gitu. Tiap hari gitu aja ya. Selain itu, penting juga memperhatikan pemberian.
Pakan dan perawatannya. Aan menyebutkan jika kebersihan kandang selalu terjaga.
Merawat kucing Persia tidaklah sulit. Tim Liputan CNN Indonesia.